Euleuh, euleuh Pak Haji, lagi nyuci sepeda Haji.
Udah selesai, Kang?
Kita mancing yuk.
Lah, mancingnya di mana?
Euleuh euleuh, apa saya teh mau ngambil pancingan dulu atuh Ji.
Mbak, mbak.
Lo udah tahu belum?
Kalau Ineke udah punya pacar.
Iya, kemarin gua nganterin Ineke ke rumah sakit.
Seneng banget ojak.
Ngeliat orang menderita.
Siapa yang menderita?
Lu tahu nggak kalau gue masih sakit hati?
Ineke udah punya pacar.
Ya orang gue cuma ngasih tahu.
Kalau kemarin gua nganterin Ineke besuk pacarnya.
Gue udah tahu, Ojak.
Udah tahu yang mana?
Ini kalau udah punya pacar.
Ih, orang nanya jawab.
Telepon.
Tis, jadi Iyo datang hari ini.
Kalau udah selesai beberesnya.
Sekarang juga mau langsung ke sini.
Mana ada gitu travel.
Sekarang mah ada tuh, Pak.
Kalau dia naik bis.
Bawa barangnya banyak.
Ya udah tuh.
Sebentar lagi saya ke situ.
Kenapa lu, Pur?
bapak gue pak
Nanyain motor lagi, Jack.
Ya kalau ada duit beliin aja.
Masalahnya gue gak ada duit.
Ini rumahnya.
Terus yang punya rumahnya.
Mana?
mbak beli naim
mbak beli naim
mbak beli naim
mbak beli naim
Naim.
mbak beli naim
mbak beli naim
Ina.
mbak beli naim
mbak beli naim
mbak beli naim
ini aku udah sms
Katanya lagi di jalan ke sini.
Dalamnya luas juga ya.
Ini Babe Naim.
Yang punya kontrakan.
Teman kerja Ineke.
Udah mau ngontrak bareng.
Euleuh euleuh Pak Haji.
Lagi nyuci sepeda, Ji.
Udah selesai kan?
Kita mancing yuk.
Lah, mancingnya di mana?
Apa saya teh mau ngambil pancingan dulu atuh Ji.
Waalaikumsalam, Bang Harun.
Mbak Isa silahkan masuk aja.
Bu Nur udah nunggu di dalam.
Airnya apa, Be?
Sumur atau PAM?
Ntar gue yang ngurusin.
Lu kagak usah repot-repot.
Nanyanya atu-atu ngapa?
Mbak Surti belum bisa ke sini, Bu.
Saya baru mau nanya.
Bang Dedinya sudah sembuh atau belum sih?
Kok Mbak Surtinya belum bisa ke sini?
Saya belum tahu.
Kenapa belum tahu?
Saya belum tanya.
Atuh.
Sebulan berapa, Be?
Buat lo gua kasih harga biasa dah.
Itu buat tinggal sendiri apa berdua, Be?
Berdua bisa, sendiri bisa.
Kalau tinggal berdua harganya sama aja.
Kan masih mesti bayar listrik sama bayar air.
1,5 juta.
Kapan mau pindahan?
Ini dua lusin.
Suruh mereka hitung dulu sebelum Bang Harun pergi.
Biar sama-sama tahu.
Kalau ini dua lusin.
Kalau gitu saya langsung jalan ya, Pak.
Pak Sopian mau ikut?
Kan saya mau ke kampus.
Kang Tisna, tolong anterin ini ke tempat orang yang mau beli ya.
Katanya ketemuannya di parkiran kantornya.
Soalnya mau langsung dibawa.
Terus nanti Kang Tisna langsung minta ya uangnya.
Ini di sini ada nama, alamat, sama nomor handphonenya.
Ongkosnya berapa, Kang Tisna?
Terserah Neng Ani aja.
Ih, kok terserah?
Iya, Neng, terserah.
Kalau 20.000 gimana?
Kan saya tadi udah bilang terserah.
Tapi kalau bisa tambahin 5.000 ya, Neng.
Bagaimana kabar Tajudin?
Pantesan lu kelihatannya senang.
Gue seneng bukan lantaran itu.
Ada aja mau tahu urusan orang aja.
Jangan nyengir, kagak enak dilihat.
Ikan asin dimakan gagak.
Gua mau Odi, mau mancing. Lu mau ikut kagak?
Bentar dah, gua ambil pancingan.
Si Tisna di mana ya, Pur?
Tahu, emang gue bapaknya.
Kalau lu bapaknya Tisna, kasihan Tisnanya.
tidak emang gue bapaknya tisna